Masih bersama saya Aditya Panji Rahmanto dari cnnindonesia.com bersama dua narasumber saya. Ada
Nadiem Makarim, founder dan CEO Gojek dan pengamat tata kota dari Universitas Trisakti, Bapak Nirwono.
Yoga. Kita akan lanjut nih diskusi soal Gojek dan sistem ride sharing yang belakangan ini.
Sedang tren di ibu kota gitu ya. Dim, pertanyaan berikutnya saya ingin tanya nih, Dim.
Belakangan ini ada di media sosial tuh ada muncul gambar apa namanya pengemudi Gojek.
Tapi perempuan. Dan dia cantik. Gambarnya ada di situ. Siapa dia? Apakah benar dia adalah driver Gojek?
Atau siapa dia? Itu kemarin saya cek, ternyata benar emang driver Gojek. Dia driver Gojek, oke. Kita ada.
Kita ada ratusan driver perempuan sekarang. Saya tuh mungkin setiap kali ngambil 20 kali gitu pasti.
Dapat driver perempuan. Jadi menarik sekali, banyak sekali driver perempuan itu yang single parent.
Juga yang untuk mengurus dan menafkahi anak-anaknya. Jadi itu luar biasa kesempatan untuk mereka. Mereka tuh.
Warrior banget, saya salut banget sama driver perempuan. Banyak juga yang juga lebih muda-muda.
Yang mungkin sedang kuliah malam dan lain-lain untuk menambah penghasilan, betul. Mengisi waktu. Mengisi waktu dan menambah penghasilannya.
Terakhir kali saya ngecek ternyata benar. Saya cek ini beneran. Ini saya tanya tim saya ini beneran. Bukan, bukan.
Iya benar. Karena ada gosip yang beredar di luar itu dia adalah brand ambassador pas dia.
Saya nggak kenal gitu. Kita nggak ada brand ambassador. Customer kita lah brand ambassador kita.
Mereka yang selalu, saya selalu bilang itu Gojek itu sebenarnya jauh lebih sedikit.
Mengiklankan diri daripada pelanggan Gojek mengiklankan Gojek gitu. Jadi mereka tuh adalah
Ambassador kita semua pengguna Gojek. Oke, berarti promosi yang dilakukan Gojek itu bisa dibilang
Sangat minim dan mengandalkan dari mulut ke mulut begitu ya. Kalau dari Gojek sendiri, apa sih?
Rahasianya bisa tumbuh sangat cepat begitu? Apakah dari strategi promosinya atau dari mana?
Macam-macam promosinya tentu sangat membantu.
Tapi juga ini merupakan suatu produk yang bisa dibilang merubah pola hidup ya. Bukan hanya.
Suatu aplikasi yang kita bisa foto sharing atau dapat emoticon lebih banyak gitu. Ini suatu aplikasi.
Yang menyentuh hati. Karena kalau kita bisa menghemat waktu, itu akan merubah lifestyle seorang.
Di Jakarta gitu. Gojek itu bisa dibilang jualan layanan transport, kurir, beli makanan, beli belanjaan. Tapi sebenarnya
Yang kita jual itu waktu. Kita jual itu waktu dan itu adalah komoditas paling berharga karena
Itu merubah hidup. Karena Gojek banyak sekali sekarang orang tua bisa pulang cepet, ketemu.
Anaknya sebelum tidur, ya kan? Berarti bisa spend more time dengan anaknya. Karena Gojek sekarang.
Keluarga bisa di rumah pun nggak usah keluar-keluar, buang-buang waktu di kemacetan, mesen makanan.
Favoritnya dia. Dengan Gojek sekarang kalau ketinggalan apa pun buat meeting klien yang sangat penting, tinggal telepon Gojek.
USB-nya langsung dikirim dalam waktu 30 menit. Jadinya ini benar-benar merubah mobilitas, konsep mobilitas. Dan karena itu lifestyle orang Jakarta improve.
Nah Pak, tadi Nadiem bilang soal waktu ya. Gojek menawarkan waktu yang lebih singkat ketimbang transportasi lain.
Ini berarti menjadi solusi bagi orang-orang yang saya butuh cepat, saya butuh cepat gitu.
Ya, pada satu sisi itu sudah tepat ya. Tetapi yang perlu saya garis bawahi di sini ada satu persoalan besar yang harusnya.
Menjadi pekerjaan rumah semua pihak, yaitu terwujudnya sebuah sistem transportasi angkutan.
Umum yang terintegrasi sebenarnya. Karena pada akhirnya kalau kita bicara jangka panjang.
Kota-kota besar di dunia itu kan lalu lintas atau aktivitasnya ada di transportasi massal. Nah, dengan
Impian seperti itu, artinya Pemprov DKI dengan hadirnya Gojek seperti ini harusnya lebih terpacu.
Lagi untuk mempercepat penyelesaian minimal MRT, bis Transjakarta.

rute kereta ringan atau monorail gitu. Nah, inilah kemudian yang
Harusnya menjadi backbone atau tulang punggung pengembangan transportasi di Jakarta. Nah, Gojek bisa
Berperan kepada tadi integrasi sebagai feeder pengisi antara transportasi-transportasi massal.
Tadi. Nah, kalau di istilahnya ada ride sharing lah ya. Sekarang di kota-kota besar.
dunia juga mulai mengembangkan transportasi massal di jakarta dan di mana mana juga terpacu tinggi
mulai mengembangkan namanya back sharing
Melengkapi dari Gojek sebenarnya.
Jadi kalau kita bicara.
Cara pencapaian ya.
Kalau tadi Gojek itu bisa.
Untuk perjalanan lebih dari 30 menit umpamanya.
Bike sharing ini untuk perjalanan.
Yang cukup di bawah 15 menit.
Jadi kalau umpamanya jaraknya dia
Kalau berjalan kaki itu cukup.
Makan waktu 15 menit, di situlah kemudian.
Masuk bike sharing. Kalau sampai dengan 30
Menit, di situlah bisa masuk ke.
Gojek. Nah, sistem yang terpadu.
Seperti ini kan nanti pada akhirnya.
Akan menguntungkan semua pihak. Nah,
Jangan lupa yang menarik dari sini.
Adalah ini kan solusi.
Yang ditawarkan oleh anak-anak muda dalam hal
Mengatasi persoalan kota sebenarnya. Nah,
Tentu ini menarik sekali kalau ini.
Bisa menyebar ke beberapa kota di Indonesia.
Yang dalam kondisi sekarang ini sudah.
Mulai seperti kalau kita bicara di luar.
Jawa ini kan kita sudah tahu seperti
Medan, kemudian Makassar.
Juga kota-kota yang juga sudah.
Mulai meniru kemacetannya Jakarta.
Nah, ini ke depan kalau mulai dari
Sistem angkutan transportasi massalnya.
Tidak ditata dengan baik.
Ya mesti akan.
Macet juga gitu. Nah, kehadiran
Gojek di sini bisa menjadi semacam perantara.
Sistem transisi lah ya, menuju.
Juga aktivitas warga, tapi tanpa
Harus terganggu, di mana efektivitas.
Waktu menjadi kunci perjalanan.
Sekarang ini Gojek masih dalam
Tahap promosi gitu ya. Tapi.
Salah satu promosi yang dilakukan.
Adalah memberi subsidi.
Penumpang dan pengojek.
Dan konsumen hanya cukup membayar.
Ribu rupiah gitu.
Apakah ini salah satu strategi promosi?
Kita bisa bertumbuh sepesat ini sampai.
Mendekati 2 juta download. Hanya.
Dalam waktu 6 bulan ya. Di Android dan
Tentunya dibantu, ya tentunya dibantu dengan promosi ini.
Dan juga visibilitas driver kita.
Di seluruh kota. Itu juga.
Sangat membantu viralitas pengguna gitu.
Dan loyalitas pengguna kita sangat tinggi, sangat tinggi.
Berarti dengan memberikan
Dalam Tahap investasi untuk Investasi.
Mencapai konsumen yang.
Lebih besar gitu ya. Nah.
Apakah Gojek sudah mulai memikirkan
Asuransi untuk si pengojek dan si penumpang? Sudah 100%.
Ada limit-limitnya berapa jumlahnya, tapi hampir semua kalau ada kecelakaan apa pun akan ditanggung oleh Gojek.
Kalau saat menggunakan Gojek ya, bukannya orang ngambil supir Gojek aja di pinggir jalan.
Itu sejak kapan itu? Sudah lama.
Sudah lama, sudah lama.
Kita sebenarnya selalu memegang prinsip itu, belum kami announce.
Sebenarnya secara lebar, tapi sekarang kami udah siap.
Untuk kecelakaan semua udah ke cover.
Semua sudah tercover untuk kecelakaan.
Bahkan kehilangan barang pun ke cover.
Itu udah lama. Oke. Ya, sampai dengan 2-3 juta.
Ada data nggak selama 6 bulan Gojek beroperasi, ada data berapa sih jumlah kecelakaan?
Ada, ada. Kita sejak itu mungkin setiap minggunya ada satu atau dua kecelakaan ringan.
Yang mungkin keserempet trotoar atau jatuh di itu.
Itu secara matematis ya sudah pasti tidak bisa dihindari.
Tapi kita safety standardnya sangat tinggi.
Baik juga dari konsumen yang melaporkan kalau driver itu tidak drivingnya safe.
Kita ada Polda, kita bekerja sama dengan polisi untuk melakukan driver safety training.
Kita kerjasama juga dengan Rifat Sungkar Driver Safety Labs.
Yaitu organisasi yang spesialis melatih mindset safety driving dan juga teknik safety driving.
Karena Rifat Sungkar itu adalah ambasador Safety Driving Indonesia.
Jadi we want the best, harus kelas dunia lah apa pun untuk driver Gojek.
Jadi semua driver Gojek yang bergabung itu mereka dilatih untuk bagaimana caranya mengendarakan motor yang aman.
Betul. Gitu. Juga kita melakukan compliance check pada saat mereka kita rekrut.
Kita cek motornya nggak terlalu tua, everything working gitu. Oke.
Syaratnya apa aja sih dari sisi si pengojek ini untuk bisa bergabung di Gojek?
Udah pasti dia harus memberikan jaminan batas umur 55.
Dia juga harus ada ijazah SMP minimal.
Lalu dia harus memberikan jaminan dalam bentuk kartu keluarga maupun itu.
Dan ada beberapa step, ada kayak interview, ada background check kalau domisili di luar, macam-macam.
Ada beberapa step.
Kalau boleh tahu, sehari itu ada berapa orang sih yang ngelamar di Gojek?
Banyak bangetnya berapa?
Tapi banyak banget.
Kalau digabung deh, digabung di seluruh kota itu bisa berapa?
Saya sempat dapat.
bicara soal antreannya panjang
Kita akan mempercepat agar mereka semua bisa masuk dan mulai menikmati juga.
Saya sempat dapat pengaduan, ada orang yang daftar hari ini, kemudian dia dijanjikan interview itu tahun depan.
Enggak mungkin. Itu error itu.
Kalau dari Pak Nirwono nih, berarti kan ada banyak orang yang ingin bergabung dengan Gojek.
Nah, kira-kira apa sih alasan mereka untuk bergabung di Gojek ini?
Apakah alasan ekonomi atau alasan untuk sekedar nambah penghasilan, uang jajan?
Kira-kira apa, Pak?

Di samping juga kondisi di lapangan yang juga menarik ya.
Sebenarnya yang pertama ini kan Gojek ini kan lebih kepada lifestyle ya.
Lebih ke lifestyle, metropolitan lifestyle sebenarnya.
Jadi sekarang ini muncul kalau kita lihat dari penggunanya Gojek sendiri kan sebagian besar adalah orang-orang kerja kantoran.
Kemudian juga bahkan anak-anak sekolah sekarang.
Jadi ini yang tadi yang saya katakan menarik.
Tren ini tidak hanya akan terjadi di Jakarta, tapi sudah pasti akan ke kota-kota besar di Indonesia.
Jadi mulai Bandung, Surabaya pasti akan diikuti oleh kota-kota yang lain dalam waktu singkat.
Karena yang dia tawarkan itu bukan alat transportasinya saja yang mengantarkan dari tempat ke tempat.
Tapi dia memperkenalkan suatu sistem baru.
Yaitu tadi dengan aplikasi, kemudian seragam tadi.
Terus kemudian yang paling penting buat penumpang ini kan keselamatan dan keamanan sebenarnya.
Dengan adanya seragam, helm, jaket sebagainya ini kan kepastian.
Jadi kalau mamanya kita, anggota keluarga kita atau anak kita menggunakan Gojek tadi, kita kan ada rasa safety-nya yang kita dapatkan.
Apalagi dengan semua pengojeknya sendiri tidak sembarangan.
Artinya ada sistem-sistem keselamatan yang harus dilalui.
Ini akan merubah.
Kedua yang tidak kalah penting yaitu ini juga PR.
Ada di.
Pemprov DKI dan juga pemerintah daerah nantinya, yaitu memastikan status dari Gojek.
Jadi kalau dia dianggap sebagai sistem feeder yang terintegrasi sebagai pengumpan untuk transportasi massal.
Berarti dia harusnya diberikan semacam apa tanda seperti kayak registrasi.
Kepastian, bukan ilegal gitu ya.
Karena kalau ini ada kepastian status tadi, ini akan memberikan terutama bagi pengelola dan
Juga pengendara yaitu.
Kenyamanan, keamanan juga bahwa mereka.
Bekerja dengan nyaman.
Dengan kepastian hukum gitu. Kalau tidak nanti
Ini akan menimbulkan polemik.
Contoh paling mudah yaitu dengan sesama.
Pengojek. Kemudian juga.
Dengan ini kalau kita
Perhatian karena belum ada ketegasan dari Pemprov.
Kita lihat beberapa lokasi sudah.
Memasang spanduk ya, tetapi Pemprov DKI.
Sendiri ragu-ragu. Ini mau.
Semua bebas kawasan atau tidak.
Ini perlu kepastian supaya.
Para pengojek dari Gojek sendiri ada apa ke
Keamanan di situ.
Kemudian ketiga yang tidak kalah penting,
Akan segera berkembang di kota-kota besar itu sudah pasti.
Tetapi yang paling menarik adalah
Bagi saya yang terutama ya.
Anak-anak muda ditantang untuk ikut.
Memberikan sumbangan pemikiran dalam hal.
Memecahkan masalah kota. Perkotaan. Itu yang paling penting.
Masing-masing. Betul sekali. Nah.
Kalau dari Nadiem sendiri, apakah
Gojek menerapkan sistem.
Ride sharing. Gitu ya. Nah, apakah
Ini adalah solusi.
Untuk Jakarta yang sebegini.
Macetnya dan kota-kota lain.
Nggak pernah bilang bahwa Gojek itu solusi.
Kemacetan. Karena itu salah.
Karena kita nggak akan bisa membenarkan.
Kemacetan hanya dengan ada layanan Gojek.
Gojek tapi yang
Tren yang kita sudah lihat adalah
Efek meringankan kemacetan.
Karena sekarang banyak orang yang
Tadinya punya mobil, bawa mobil, bawa motor sendiri.
Sekarang udah pakai Gojek aja.
Ke mana-mana. Jadi tidak menambah kendaraan.
Ibu kota. Jadi itu dampak itu.
Bisa lama-lama akan semakin besar ya.
Banyak sekali yang udah meninggalkan.
Kendaraannya di rumah. Saya contohnya.
Nggak punya motor, ya semuanya pakai aplikasi.
Aja sekarang. Lebih murah, lebih efisien.
Lebih cepat. Jadinya.
Merupakan satu solusi untuk.
Atau mengurangi kebutuhan.
Menggunakan kendaraan sendiri, satu.
Nomor dua itu adalah.
Suatu solusi untuk membantu.
Mendapatkan feeder tadi yang saya omongkan.
Sebagai solusi underemployment.
Solusi suatu masalah ekonomi yang.
Besar. Karena sebenarnya masalah di kota-kota.
Besar di Indonesia itu menurut saya bukan.
Pengangguran, bukan pengangguran masalah.
Itu masalahnya adalah underemployment.
Underemployment itu adalah
Saya ingin kerja lebih banyak tapi nggak bisa.
Nggak ada kesempatan itu. Saya ingin.
Make more money tapi nggak bisa. Nah.
Membebaskan orang bekerja sekeras.
Yang dia mau. Dan itulah makanya.
Ada cerita salah satu driver kita.
Orang tuanya sakit kanker, harus dioperasi.
Nah, yang dia lakukan adalah.
Dia kerja selama
Hari, 16 jam sehari.
Sampai 16 jam terus.
Rentet dia dapatkan uang itu.
Diakumulasi, dia bayar, dan dia bisa.
Menyelamatkan ibunya. Itu luar biasa.
Mengharukannya buat saya karena itu.
Memberikan contoh kenapa.
Kerja as much as you want itu.
Bisa menjadi suatu.
Emansipasi bagi satu masyarakat.
Itu tadi pendapat Nadiem soal.
Ride sharing gitu, Pak. Iya. Kalau dari Bapak sendiri
Ya, paling tiga ini sebenarnya ada tiga.
Yang perlu kita garis bawahi.
Tetap Pemprov DKI harus punya.
Pemerintah daerah ya, tidak hanya DKI.
Kota-kota besar Surabaya, Bandung, bahkan kota-kota besar.
Sistem transportasi massal yang terpadu.
Kemudian yang kedua.
Integrasikan dengan aplikasi.
Perkembangannya modern ini, apalagi sekarang.
Sekarang sudah mulai mengarah ke
Kota-kota cerdas. Artinya.
Mau tidak mau aplikasi ini sebagai bagian dari.
Memecahkan masalah kota. Nah.
Ini juga menarik contohnya.
Apa yang bisa dikembangkan dari Gojek umpamanya.
Bisa nggak momen ke depan?
Dengan Smart City tadi kan sekarang.
Sistem pembayaran sudah tidak pakai uang cash.
Tapi sudah pakai taruhlah mulai dari.
Dan sebagainya. Nah, Gojek Kredit kalau sini. Gojek Kredit kalau Gojek ya. Nah,
Integrasikan umpamanya hanya dengan satu harga.
Satu harga dengan satu harga ya.
Dengan bis Transjakarta.
Atau naik kereta api, tapi dengan satu harga.
Sistemnya jadi satu gitu kan. Integrasi dengan begitu.
Akan memudahkan orang gitu.
Kita bisa milih.
Mau naik kereta api, mau naik bis.
atau mau naik anggota umum yang ada di melbourne
Dengan satu harga.
Integrasi kan sebenarnya di situ kuncinya.
Kalau dengan tadi sistemnya mau
Beberapa Transjakarta harusnya dengan satu.
Kartu nanti itu semua orang bisa.
Menggunakan tanpa harus.
Membayar ulang, itu satu.
Karena ini salah satu upaya orang untuk
Mau naik angkutan umum sebenarnya.
Angkutan umum itu kan harusnya murah, mudah, tetapi terintegrasi.
Itu kunci pertama kan tadi. Nah,
Kedua yang menarik yang tidak kalah penting.
Ini harus dilihat sebagai satu bagian.
Dalam hal menyelesaikan masalah kemacetan lalu lintas.
Jadi semangatnya harus itu dulu.
Bahwa yang kita lakukan ini adalah menyelesaikan masalah.
Bukan menambah masalah gitu kan.
Kalau semangat itu yang dilakukan.
Maka ini bisa dilakukan tidak hanya Jakarta.
Udah pasti akan kota-kota yang lain akan.
Meniru penyelesaian masalah kota tadi.
Dan memang yang project yang pertama.
Itu Pak, itu nanti.
Gojek punya komitmen untuk melaksanakan itu, Pak.
Untuk kota Jakarta udah pasti.
Untuk Indonesia kita akan mendorong.
Konsep terintegrasi satu.
Bahkan moda apa pun.
Salah satu aplikasi, satu payment method.
Itu saya akan usahakan dengan.
Kerjasama dengan Pemda kita laksanakan, Pak.
Karena itu akan pasti akan memudahkan kita semua.
Itu sudah sepakat kan Mas dengan
Pemprov DKI ya?
Iya, tapi sekarang kan baru busway. Kita akan ekspansi itu.
Lebih banyak gitu ke sana.
Ke mana? Misalnya kereta api atau
Harus, harus, harus semuanya, apa pun moda transportasi.
Yang apa, terpadu satu integrasi.
Satu kali pembayaran ya. Satu pembayaran.
Jadi jauh lebih mudah.
Ya kan? Dan harganya satu harga kan, gitu. One click ya.
Jadi orang udah nggak bisa nembak istilahnya dengan satu harga.
Dan ini diuntungkan oleh masyarakat, yaitu.
Pengeluaran untuk biaya transportasi yang selama ini.
Menjadi mahal itu menjadi lebih terkendali.
Karena kita bisa mengukur semua kebutuhan.
Dengan satu kata dan.
Tidak menutup kebocoran.
Itu yang paling penting.
Tapi dengan sistem integrasi itu apakah
Dari sisi Gojek, merugikan Gojek atau malah menguntungkan
Layanan seperti itu?
Kalau menurut saya.
Saya nggak ngelihatnya menguntungkan.
Untuk menguntungkan kota Jakarta dan Indonesia.
Yang akan membantu negara ini.
Gojek akan lakukan.
Udah kayaknya udah cukup jelas bahwa Gojek tuh misinya.
Bukan cuma cari duit aja.
Kita mencari suatu bisnis model yang berkesinambungan.
Kita bisa membuktikan kepada dunia,
Indonesia melalui teknologi.
Bisa memecahkan masalah-masalah sosial.
Nah, salah satu ini yang menarik.
Dengan tadi kita bicara efisiensi waktu.
Hal yang tidak bisa, yang sering kali tidak dihitung adalah.
Terjadinya penghematan BBM.
Dengan jarak waktu lebih singkat.
Semuanya kan jadi.
Penggunaan BBM juga bisa ditekan.
Dan lebih menarik lagi ke depan umpamanya.
Kalau nanti Gojek bisa berkembang.
Besar lagi, yaitu tadi.
Yang membedakan dengan kendaraan lain.
Yaitu sudah mulai menggunakan BBM.
Yang ramah lingkungan. Nah, itu akan memberikan.
Poin sendiri bahwa Gojek sendiri.
Dalam tanda petik.
Isu lingkungan atau
Solusi lingkungannya lebih ke arah ramah lingkungan tadi.
Oke. Gitu. Satu hal yang
Cukup menarik ya.
Bayangkan kalau kita ada suatu kota.
Di dalam kota itu.
Tidak ada mobil.
Di kota itu hanya ada.
Motor yang dengan mesin.
Dalam satu kali itu.
Itu akan menghindar, itu akan.
Secara permanen menghilangkan dua masalah utama.
Kota besar di developing country.
Satu adalah kemacetan.
Akan langsung hilang. Kedua adalah
Kecelakaan pun akan menurun karena kebanyakan.
Kecelakaan motor pun karena mobil.
Berserempet dengan mobil. Jadi bayangin aja.
Itu ada suatu utopia.
Kalau semua orang naik roda dua.
Ya, bisa bayangin aja itu.
Lebih bicara ke smart city nanti ya. Ya.